Kita ke sorotan lain, Saudara, penyidik unit Gakkum Polres Subang telah memintai keterangan sejumlah saksi.
Terkait kecelakaan bus Putra Fajar yang membawa rombongan SMK dari Kota Depok.
Namun untuk sopir bus belum dilakukan pemeriksaan mendalam karena masih dalam perawatan medis di Dokpol Polres Subang.
Sopir bus pembawa rombongan ini sebelumnya dirawat di RSUD Subang.
Namun dipindahkan ke ruang perawatan Dokpol Polres Subang karena kondisinya belum stabil dan masih harus menjalani perawatan.
Sehingga penyidik pun belum bisa memeriksa secara mendalam keterangan dari sopir bus maut tersebut.
Namun penyelidikan kecelakaan bus Putra Fajar di Lembah Sarimas Ciater terus dilakukan.
Polisi terus mendalami penyebab pasti kecelakaan yang menewaskan 11 orang dan puluhan luka-luka.
Sedangkan pemeriksaan kondisi bus dan dokumen-dokumen kelengkapan bus.
Terus didalami oleh penyidik yang akan bekerja sama dengan pihak Dinas Perhubungan.